Sedikitnya ada 6 jemaah calon haji yang sakit dan terpaksa dipulangkan ke daerah asal dari Asrama Haji Embarkasi Surabaya.
Hingga Minggu pagi, Saudara, Embarkasi Surabaya telah memberangkatkan sedikitnya 56 kloter jemaah calon haji.
Dari 56 kloter yang telah diberangkatkan ini, total ada sekitar 20.700 jemaah calon haji.
Hingga saat ini ada 6 jemaah calon haji yang dipulangkan ke daerah asal karena sakit.
Jemaah yang dipulangkan ini terpaksa gagal berangkat haji tahun ini dan menunda hingga musim haji tahun depan.
Calon jemaah haji yang dipulangkan karena sakit, yaitu karena sakit gagal ginjal, anemia akut, dan hipertensi.
Selain jemaah sakit, ada seorang jemaah hamil dan meninggal dunia yang juga gagal berangkat haji tahun ini.
Ada sekitar 6 orang ya, 6 orang yang batal berangkat ya, karena memang kondisi kesehatannya tidak memungkinkan untuk layak terbang.
Termasuk di sini ada anemia, kemudian masalah gagal ginjal ya.